Ngapain Roman sama Yasmin?
Lo di mana, Lan?
Acara Kepsek udah mau mulai loh.
Kok lo belum kelihatan juga?
Gue di rumah, Yas.
Gak boleh pergi sama bokap gue.
Bokap gue mikir gue belum sehat.
Padahal gue udah rapi kayak gini.
Lo jangan maksain.
Laki macam apa?
Kamu biarkan diri kamu itu ditolong sama seorang perempuan, begitu?
Lu gak usah pura-pura gak tahu. Gua gak ada hubungannya sama masalah lu. Kali ini lu
Gara-gara alarm jam tangan gue. Ingat ya, Devon. Kalau lu ingin mendapatkan sesuatu dengan
Kusut banget muka lu.
Pokoknya kalian harus.
Sebarkan berita ini.
Biar orang-orang di sekolah ini tahu.
Kalau Wulan jadi korban pemukulan gara-gara Roman.
Terus cuy, pulangnya gimana?
Baik-baik aja kan?
Ya untungnya dia baik.
Nanti kalian jangan lupa kerjain tugas dari gue, ya. Oke, bro.
Katanya semalam si Rohman digebukin.
Iya, gue dengar katanya Wulan sampai luka gitu ya? Iya.
Kasian banget Wulan.
Gila ya. Ini Roman gimana sih?
Katanya si Roman digebukin.
Kasian.
malah si wulan juga kenal
Ini kalau si Roman itu selebriti nih.
Udah masuk infotainment.
Udah ada beritanya tuh.
Kalau yang gue bingung,
Kenapa mereka digebukinnya tuh malam-malam?
Mereka emang ngapain malam-malam berdua?
Coba apa jangan-jangan.
Kau dengar?
Samuel tahu berita ini.
Gue udah tahu.
Habis udah nih si Roman.
Yang penting kita berusaha untuk mendamain mereka aja deh.
Tapi Sambu.
Kau tahu Samuel gimana?
Enggak, tapi kayaknya belum datang deh.

Ya kan nanti gue perform sama dia.
Jadi gue pengen latihan dulu sama dia.
Yaudah, gue cari Wulan dulu ya.
Bareng sama Wulan? Ya enggak lah, emang menurut
Belum? Terus juga tanya dia sekarang lagi di mana.
Lo aja yang telepon.
Nih gue kasih nomornya.
Lu aja, jangan gua.
Kalau gue yang ada malah berantem.
Yaudah gue telepon.
Main Roman sama.
Acara Kepsek udah mau mulai loh.
Kok lo belum kelihatan juga?
Gue di rumah, Yas.
Gue gak boleh pergi sama bokap gue.
Bokap gue mikir gue belum sehat.
Padahal gue udah rapi kayak gini, tinggal jalan.
Kalau emang lo gak bisa, lo jangan maksain.
Nanti yang ada nyusahin.
Masalahnya gue itu harus baca puisi sama Roman.
Kalau gue gak jadi datang, bilanginnya sama Roman.
Udah, lo tenang aja.
Roman kan baik.
Yaudah kalau gitu cepet sembuh ya, Lan.
Yaudah, gue cabut ya.
Saya.
Sam kenapa?

Aku
Kalian semua udah siap?
Si Devon belum datang-datang.
Iya, Devon gak kelihatan.
Aduh, maksudnya gimana ya, Carla?
Iya, kalau tidak ada Devon ya kurang orangnya, Bu.
Saya di sini, Bu.
Yaudah, kalian siap-siap ya.
Soalnya sebentar lagi kalian tampil.
Selamat ya, Man.
Lo gak jadi tampil.
Tapi gue gak mungkin juga kan.
Aduh, siapa yang bisa dimintain tolong?
Tante lagi sibuk nggak?
Aku ganggu ya?
Aku nggak boleh sekolah sih sama papa?
Ngiranya aku masih sakit.